Alhamdulillah Ustadz Musa juga ikutan kenyang.
Ya, tapi kalau kalian mau berbaik hati membagi lauknya kepada Ustadz sih, Ustadz sih nggak nolak sih. Serius nih, Ustadz? Iya.
Ngapain kamu nempel nempel di kaca kayak cicak begitu?
Iya, saya tuh nggak takut.
Walaupun rendang itu bareng teman-teman.
Eh, ini warung nasi Padang, nggak ada gudeg.
Aku tahu sayur.
Oh, gudeg di Jogja.
Walaupun dia rame-rame.
Saya tetap gak takut, Pak Ustadz.
Saya tetap berani.
Kamu sih nggak takut, tapi sekarang Ustadz mulai takut sama kamu nih.
Masa.
masa makanan diajak ngobrol
Teman-teman, sungguh ngeri.
Dah ya, karena ini semua demi merayakan kehebatan kalian.
Kekompakan tim kalian lewat tim Kunanta FC kemarin.
Maka dari itu kalian sekarang boleh makan sepuasnya.
Loyo loyo lo, kita makan sepuasnya. Loyo loyo loyo lo.
Makan sepuasnya.
Iya, makanannya semuanya enak nih.
Teman-teman.
Kita harus habis.

Tapi ingat ya, makan itu menurut Rasulullah SAW.
Wasallam itu tidak boleh berlebih-lebihan.
Harus sesuai porsinya.
Karena kalau kita makan berlebih.
Gimana pakai tempe orek sama es teh manis?
tapi satu dong misalnya
Siap deh, siap, siap.

Duduk, duduk, duduk. Ntar nih. Taruh.
Kenalin dulu ya, saya Ustadz Musa yang mulia dan santun.
Saya ini minta maaf ya, itu emang kelakuan santriwan.
Emang suka begitu.
Mereka tuh jarang makan enak.
Tapi ya memang dimaklumin aja ya.
Namanya juga anak anak.
Kalau gitu saya juga mau pesen ya nasi pakai rendang satu ya.
Udah habis, Pak.
ya udah kalau gitu ayam goreng
Ayam goreng juga udah habis, Pak. Telur balado?
Lupa udah habis.
Semuanya tuh udah pada habis semua, Pak.
Tapi adanya cuma sambal, Pak. Bentar.
Nah, sekarang kan kita udah sampai di pasar.
Jadi tinggal dilihat catatan belanjaan kalian.
Kita mau ke mana dulu?
Aku.
Aku mau ke toko sepatu.
Ayu pengen ke toko baju.
Nah, Ustazah, kalau Lilis pengen ke toko cemilan kan?
Aku Ustazah, kalau Utami sama Najwa pengennya ke toko peralatan mandi.
Aduh, udah.
Gini aja, jangan pada berebutan ya.
Biar adil, gimana kalau kalian semua hompimpa.
Dan yang menang kita anterin yang pertama.
Berarti kita ke.
Nah, yuk kita ke toko buku yuk, anterin Butet.
Baik, para santriwan sekalian.
Ingat ya, adab kita di pesantren.
Sebelum makan harus baca doa dulu.
Kalau begitu Indra.
Allahumma barik lana fima.
Ya Allah.
Gak ada lauknya gitu.
Betul kali.
Disuruh dia sama Ustazah Nurul.
Saya jadi kesian deh, Ustadz.

Buat Pak Ustadz aja, Pak Ustadz.
Nah, ini ayamnya udah lambai-lambai nih, Ustaz.
Jadi gini anak-anakku.
Ustadz Musa yang mulia dasantun ini.
Ustadz ini sudah seperti orang tua kalian sendiri.
Jadi hanya dengan melihat kalian kenyang.
Alhamdulillah Ustadz Musa juga ikutan kenyang.
Kalian mau berbaik hati membagi lauknya kepada ustadz sih.
terima kasih pak ustadz
ya.
Oh, udah kenyang banget.
Syukur deh.
Aduh, Ustadz.
Saya juga udah kenyang banget nih, Pak Ustadz.
Aduh, perut saya pengen meledak.
Iya Lukman, kelihatan.
Kelihatan kalau kamu kenyang.
Dari mana ya, Pak Ustadz?
Tuh banyak bubuk aspalnya di mulut.
Mau kamu sisain buat Lebaran?
Sekarang Ustadz Musa yang mulai dari satu.
Mau bayar dulu ya.
Kok lampunya terang banget?
Di sekitarnya gelap.
Mr. Musa. Tolong.
Kalau Mr. Musa nggak mau menjawab,
Nggak tahu, nggak tahu.
ini ga tau ga tau
Aku.
Gimana sih ini Ustadz Musa yang mulia ada satu lagi panik.
Kehilangan uang kalian sempet sempetnya ngelamun.
Ah, sebentar, sebentar, sebentar.
Ustadz punya ide.
Ustadz mau telepon Ustadz Ridwan dulu ya.
Kok tokonya banyak yang tutup ya?
Padahal aku mau beli cemilan.
Buruan, ayo kan.
Beli.

Tenang, tenang, tenang.
Dek, kau kenapa menangis?
Mamamu gimana, Dek?
Aku gak tahu ibuku di mana.
Afwan, kamu jangan nangis dong.
Eh, ini ada apa?
Ini loh.
Ustazah, jadi adek ini katanya kayak bisa sama orang tuanya.
Ya Allah, Dek. Kasian banget sih kamu.
Kalian itu ya.
Stroberi lah, mangga lah, apel lah.
Gimana kalau kita bantuin aja ini buat cari ibunya?
Setuju.
Iya Ustazah, gimana boleh kita bantuin adiknya cari ibunya?